Roman lagi dipanggil sama Pak Umar ke sekolah.
Terus katanya ada hubungannya sama lo.
Hari ini kamu tidak sekolah tanpa izin.
Tanpa ada berita.
Muka kamu babak belur begitu.
Dan tiba-tiba Bapak dengar.
Kamu semalaman pergi sama Wulan.
Tatap matamu bagai busur panah.
Yang kau lepaskan di jantung hatiku.
Kok lu malah karaokean?
Sisi grogi habisnya. Masih sakit ya?
Udah, biar gue aja. Sini.
Jangan, Roman, biar Sisi aja, ntar kalau tambah sakit gimana?
Terus Sisi khawatir lagi.
Ya, yaudah sini. Yang sakit lagi mana?
Bengkak deh kayak badannya Sisi.
Maksudnya bengkak salah urat.
Udah.
Cuman Romannya aja teriak-teriak.
selamat malam dad
Mendingan mereka bertiga tadi diaduin di ke sekolah.
Gue rasa nih ya.
Perlakuan mereka tadi itu udah bener-bener keterlaluan.
Biar mereka sekali-sekali masuk BP, Man.
Gue gak mau masalah tadi.
Sekolah bisa tahu.
Lagi pula kan gue juga.
Gue juga ikut berantem tadi.
Gue juga gak mau orang tua gue di Medan khawatir.
Ya kan? Ya juga sih. Aja. Dibiarin makin jadi tuh anak. Hati-hati, Karin. Halo? Roman, hari ini kamu tidak
Sekolah kan? Iya Pak, kenapa Pak? Ada apa, ada apa? Kamu sekarang juga datang ke sekolah. Kami para
Guru ingin bicara sama kamu. Kami para guru ingin bicara sama kamu. Loh, emangnya saya ada
Masalah apa ya, Pak? Soal Wulandari yang baru saja kamu antar pulang pagi ini. Pokoknya sekarang juga.
Kamu harus datang ke sekolah. Jangan sampai kamu tidak datang. Iya, Pak. Ya, saya ke sekolah sekarang.
Bagus. Roman katanya sebentar lagi mau datang, Bu. Kita tunggu saja, Pak. Man, Roman ngomong apaan ke lo? Kenapa? Ada apa? Aku dipanggil, nggak tahu deh. Roman. Tapi kan
Masih sakit, Man. Ya udahlah, nggak apa-apa, gue.
Masih bisa kok. Biar gue antar aja pakai mobil gue. Ya. Iya bener kata Sisi, Man. Lagian kalau misalnya
Jadi hasil semua tes anak saya bagus, dok? Iya, semuanya bagus. Dari hasil tes darah dan urin ini.
tidak ada yang perlu dikhawatirkan

Kalaupun Mbak Wulannya masih demam, itu mungkin karena flu atau kecapean.
Tuh kan, bener kan, Mah? Aku itu emang gak macem-macem. Iya sayang, alhamdulillah. Dari awal juga mama ngerasa.
Kekhawatiran papa kamu itu terlalu berlebihan. Iya, papa tuh emang gitu orangnya, super parno.
Kamu tahu gak, papa kamu itu kayak gitu karena dia sayang sama kamu.
Mas Gunawan. Selamat siang, Tiana. Sudah satu minggu berlalu. Apakah kamu sudah mengatakan pada
Suami kamu soal perceraian. Jangan lupa ya, aku selalu menunggu kamu.
hai ya allah aku samamu
Aku sampai lupa sama sekali dengan janjiku sama Mas Gunawan. Dari siapa, Ma? Oh enggak.
Oh, ini ada WhatsApp dari teman mama, nggak penting juga. Yaudah kita pulang aja ya, sayang. Iya, makasih ya, dok.
Tik, Wulandari kenapa emangnya sampai Roman nyariin?

Please kasih tau gue, Wulandari kenapa sampai Roman nyariin.
Gue penting kan buat lo? Gue gak mau ada rahasia lagi di antara kita.
Ya udah iya gue cerita. Tapi janji ya Sam, lo gak akan ngebocorin ini sama siapa pun, terutama sama si Bella.
Karena kalau sampai Bella tahu tuh gue bisa dijadiin lemper sama gorengan.
Ya jadi gini, sebenarnya tuh Wulan dikerjain sama Bella. Iya.
Kita semua ngajak Wulan buat belajar bareng.
Dan di situ Wulan diturunin di tengah jalan yang sepi.
Tiba-tiba malamnya Roman datang ke rumah Bella.
Desek Bella buat ngasih tahu di mana Wulan berada.
Tapi lo jangan bocorin rahasia ini ke siapa pun ya.
Terutama sama Bella, Sam, please.
Gue denger lo katanya sakit ya?
Keadaan lo sekarang gimana?
Tapi sekarang udah baikan kok.
Syukur deh kalau kayak gitu.
Gue jadi lebih tenang.
Masalahnya sekarang, Lan.
Roman lagi dipanggil sama Pak Umar ke sekolah.
Terus katanya ada hubungannya sama lo.
Ulah apa lagi yang kamu bikin, Roman?
Hari ini kamu tidak sekolah.
Tanpa ada berita.
Muka kamu babak belur begitu.
Dan tiba-tiba Bapak dengar.
Kamu semalaman pergi sama Wulan.
Sampai orang tua Wulan.
Datang melapor ke sekolah.
Ini benar-benar memalukan, Roma.
Kalau masalah muka saya babak belur ini.
Ini gak ada kaitannya sama Wulan.
Saya cuma dikeroyok sama.
Sama jambret, Pak.
Kenapa semalaman kamu pergi sama Wulan?
Jadi gini, Pak.
Saya semalam itu sama Wulan.
Karena ada pohon tumbang.
Dan kebetulan nggak ada jalan lain, Pak.
Kenapa kalian nggak menelpon?
Wulan nggak bawa HP, Pak.
Dan kebetulan HP saya juga mati karena kehujanan.
Ada saksi yang melihat?
Bahwa ucapanmu itu benar?
Nggak ada, Pak.
Saya lupa tuh Winda dia alasan seperti itu.
Sekarang aja.
Hari ini kamu dianggap bolos.
Tanpa alasan yang jelas.
Dan bahkan sudah menimbulkan keresahan bagi orang tuanya Wulan.
Dengan sangat terpaksa,
Itu hukuman yang pas untuk kamu, Roman.
Dan orang tua kamu yang di Medan.
Harus tahu soal ini.